Rencana tablik akbar Jemaah Wahidiyah di Tasikmalaya dilarang karena menimbulkan keresahan warga.
Proses persiapan panitia dihentikan paksa setelah fatwa MUI menyebutkan ajaran Wahidiyah sesat.
Rencana tablik akbar belasan ribu jemaah Wahidiyah di halaman Masjid Agung Bojongkoneng, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat menuai keresahan.
Petugas Satpol PP dan ulama mendatangi lokasi untuk menghentikan paksa proses persiapan tablik akbar Rabu pagi.
Selain melarang tablik akbar digelar, ulama juga meminta kerangka tenda serta panggung dibongkar paksa.
Sempat terjadi ketegangan antara jemaah dengan petugas. Keduanya terlibat adu argumen namun berhasil diredam.
Rencananya tablik akbar yang akan digelar Sabtu mendatang menimbulkan keresahan di tengah masyarakat.
Fatwa Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Tasikmalaya yang dikeluarkan tahun 2007 lalu menyatakan ajaran Wahidiyah sesat.
Salah satu ajarannya menyimpang terkait kemunculan Gauts Hadza Zaman.
Yang memiliki kewenangan mencabut dan menanamkan keimanan pada manusia.
Selain itu, Haza Zaman yang merupakan pimpinan H. Abdul Majid juga ditasbihkan jadi pengurus zaman yang jika tidak ada, dunia akan dihancurkan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang punya iman itu Allah. Al-iman yazidu wa yanqus, bisa bertambah dan bisa kurang itu adalah Allah.
Tidak bisa ditransfer, bisa dicabut begitu saja. Itu tidak bisa.
Yang kemudian yang kedua bahwa.
Kiai Haji Abdul Majid ini dari Kedunglo itu mengatakan bahwa itu adalah sebagai Gausu Hada Zaman, pengurus zaman ini.
Sehingga kalau tidak ada beliau, alam dunia ini akan rusak.
Sementara itu, pihak Wahidiyah mengaku sudah menempuh prosedur untuk menggelar tablik akbar.
Mereka bersikeras akan menggelar tablik akbar karena tidak merasa sesat.
Terus saya sudah sampai Polda.
Nah, ternyata di sana ada beberapa orang yang mengaku, maaf ini, mengaku.
Anggota MUI bahwa Wahidiyah dikatakan sesat, maka jangan diadakan di sini kan gitu.
Iya, nggak bisa saya. Saya harus komunikasi dengan Pak Bupati dulu.
Maka ini menyingkat waktu, intinya seperti itu.
Jadi kami kalau nggak mungkin kalau nggak prosedur kami itu.
Kami rakyat kok, mau ngaji kok. Ini yang datang lebih daripada 15.000 loh.
Mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan, petugas kepolisian dan TNI berjaga di lokasi hingga Rabu petang.
Dede Radian, Tasikmalaya.